Penghapusan kebijakan PPKM oleh pemerintah per 30 Desember 2020.
Mendapat sambutan baik dari warga maupun wisatawan yang tengah berkunjung ke Bali.
Seperti diungkapkan sejumlah pedagang di kawasan Pantai Muaya Jimbaran. Bismillahirrahmanirrahim.
Para pedagang yang rata-rata telah berjualan lebih dari 10 tahun.
Mengaku senang dan berharap tidak lagi ada PPKM.
Warga percaya mereka aman dari COVID-19 lantaran telah divaksin COVID-19.
Ya kan sekarang tamu kan banyak ke sini, tamu-tamu dari luar negeri.
Kan ekonomi kan balik lagi, lancar lagi.
Tidak hanya pedagang, sebagian wisatawan domestik pun menyambut baik kebijakan mencabut PPKM ini.
Senang sekali ya, bersyukurlah mudah-mudahan aman.
Saya lihat juga sekarang udah rame karena 2 tahun yang lalu ya saya ke sini masih sepi.

Juga makin banyak, cuman tetap.
Harus jaga prokes juga kan, gitu aja sih. Jadi masing-masing aja sih sekarang. Kayak kita ya udah minimal kita jaga diri sendiri, tetap vitamin, tetap bawa masker.
Walaupun kalau di luar sini nggak dipakai, tapi tetap harus.
Ya jaga diri masing-masing aja lah. Pandemi selesai, tolong.
Pemerintah memutuskan mencabut kebijakan PPKM di seluruh Indonesia.
Meski demikian, masyarakat tetap dihimbau mematuhi prokes seperti memakai masker saat berada di tengah keramaian atau dalam ruangan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.